Ke flyover dan meninggalkannya.
Peran Pegi, ulangi, peran PS alias Perong alias Robi Irawan.
Berdasarkan keterangan dari saksi pada tanggal 20 Mei 2000.
Kemudian 22 Mei 2000.
Dan 25 Mei 2025.
Yaitu menyuruh dan mengejar korban Rizky dan korban Vina.
Dengan menggunakan sepeda motor Honda Beat warna orange.
Selanjutnya memukul korban Rizky dan korban Vina.
Kemudian membonceng korban Rizky dan korban Vina.
Menuju TKP bersama dengan saksi.
Memukul korban Rizky menggunakan balok kayu.
Lalu memperkosa korban Vina.
Dan membunuh korban Vina dengan cara dipukul menggunakan balok kayu.
Kemudian membawa korban Rizky dan korban Vina menuju flyover.
Pada tanggal 22 Mei.
Saksi bekerja di sekitar TKP.
Dan saksi mengenal wajah orang-orang yang biasa nongkrong.
Namun tidak tahu namanya.